Stok berbagai jenis cabai dan bawang di pasar tradisional Jalan Pramuka, Kabupaten Tuban terus menipis.
Kondisi ini memicu lonjakan harga cabai dan bawang.
Cabai rawit merah misalnya kini menembus harga Rp70.000 per kilogram, padahal sebelumnya hanya Rp50.000 per kilogram.
Cabai rawit hijau naik dari kisaran Rp25.000 per kilogram menjadi Rp45.000 per kilogram.
Lalu cabai merah keriting juga naik dari Rp20.000 per kilogram menjadi Rp40.000 per kilogram.
Sementara harga bawang merah naik antara Rp50.000 sampai Rp55.000 per kilogram dari harga Rp40.000.
Sedangkan bawang putih naik dari Rp27.000 menjadi Rp30.000 per kilogram.
Menurut pedagang, kenaikan harga disebabkan minimnya pasokan dari petani akibat tingginya curah hujan.
Ini kenaikan sejak kapan ini? Ya, satu minggu.
Lane.
Ini pengaruhnya apa, Bu, cabai kok naik?
Hujan terus cepat busuk.
Cepat busuk gitu barangnya ya.
Sejak 3 pekan terakhir, harga beras di kota Rantau Prapat Labuhan Batu, Sumatera Utara terus